Suasana hajatan pernikahan salah satu permukiman warga di Jakarta Selatan ini tampak meriah.
Sudah berdiri panggung kecil dan sound system serta prasmanan yang siap dinikmati para tamu.
Pesta hajatan pernikahan dimulai sejak pukul 9 pagi hingga pukul 8 malam.
Sayangnya, lokasi hajatan menutup akses jalan untuk warga.
Acara hajatan yang menutup jalan umum menyulitkan sebagian warga sekitar yang akan beraktivitas.
Penutupan jalan juga menimbulkan kemacetan serta ketidaknyamanan tetangga akibat suara yang bising.
Ke mana-mana harusnya lewat situ, jadi kita ke mana-mana gitu. Harusnya lewat situ, jadi juga banyak tetangga yang lain kesusahan lewat. Biar semua itu bisa berjalan, insya Allah enggak. Tapi kita nggak tahu yang fasilitas pakai mobil, kita nggak tahu. Tapi kan ada alternatif lain gitu intinya. Kalau saya pribadi tidak. Sedikit terganggu lah ya untuk kayak yang biasa mungkin mau lewat mungkin ke warung atau gimana, jadi tetap agak sedikit terganggu dengan ini.
Penyelenggara hajatan mengaku bahwa mereka memilih untuk menggelar acara di jalan umum karena tidak harus mengeluarkan biaya.
Mereka juga mengaku sudah mengikuti prosedur yang berlaku.
Sebagai warga yang baik, kita tetap melaporkan.
Seperti biasanya kita mempersiapkan kartu keluarga yang berketempatan.
KTP seperti biasa.
Dari RT, RW, kelurahan, dan kepolisian.
Menurut Kepala Subdirektorat Penegakan Hukum Ditlantas Polda Metro Jaya, Komisaris Polisi Fahri Siregar,
Masyarakat yang akan menggelar hajatan dengan menggunakan sebagian atau keseluruhan jalan umum harus mengajukan izin paling lambat 3 hari sebelum pelaksanaan.
Apabila penutupan jalan mengakibatkan pengalihan arus lalu lintas, maka harus dilihat tingkat klasifikasi jalan tersebut.
Apakah masuk jalan nasional?

Setempat gitu. Dan nanti ditembuskan.